Latihan yang digelar di tengah pandemi COVID-19 membuat seluruh pemain dan ofisial tim.
Diperiksa suhu tubuhnya dan wajib menggunakan hand sanitizer sebelum memasuki lapangan dan memulai latihan.
Awalnya training camp bagi timnas U19 dan senior ini direncanakan dimulai tanggal 25 Juli hingga 8 Agustus 2021.
Pelaksanaan swab test hingga 3 kali pada seluruh pemain dan ofisial membuat rencana ini tertunda.
Meskipun di latihan perdana ini ada beberapa pemain yang belum hadir.
Namun Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan juga menegaskan kalau seluruh pemain dan ofisial dalam kondisi sehat.
Rencana training camp ke luar negeri juga masih akan dibicarakan dengan Shin Tae-yong.
Ke Korea juga tidak semudah yang kita bayangkan.
Di sana harus juga 14 hari karantina juga.
Ini yang menjadi permasalahan buat saya.
Sementara anak-anak juga di sini kan sudah clear.
Kalau karantina 14 hari menjadi.
Permasalahan tersendiri, anak-anak kemarin menyampaikan terlalu lama, boring 14 hari.
Tapi ya kalaupun itu terjadi ya apa boleh buat.
Makanya kita jajakin negara lain, yaitu Belanda dan negara Eropa lain.
Dalam latihan perdana Jumat sore, Shin Tae-yong hanya memberikan latihan ringan pada para pemain.
Hari karantina membuat pemulihan kondisi fisik dari para pemain menjadi fokus latihan.
Setidaknya selama satu minggu ke depan.
사실 만드는 영향에 있어서는 뭐 한 상당히 많이 영향이 왔다고 생각.
생각하는데 그래도 뭐
우리가 착실하게 잘 만들면 크게 문제는 안 된다고 나는 생각한다.
Training camp bagi timnas senior dan U19 ini rencananya akan berlangsung di Jakarta setidaknya hingga tanggal 15 Agustus 2019.
Setelah itu, timnas akan menjalani pelatihan di luar negeri.
Sintayong sendiri masih menginginkan agar training camp dapat berlangsung di Korea.
Usai menjalani TC,
Timnas U19 akan tampil di Piala.
Asia U19 Oktober mendatang.
Sementara timnas senior akan menjalani tiga laga di sisa kualifikasi Piala Dunia 2022. Erlangga Wisnuaji, Himawan Amri, Jakarta.